Postur sementara anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN pemerintahan Joko Widodo naik menjadi 2.220 triliun rupiah di tahun depan.
Ada perubahan-perubahan besar anggaran dari yang sebelumnya telah ditetapkan dalam RAPBN 2018.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati memastikan dalam postur sementara yang telah diusulkan,
Pendapatan negara menjadi Rp1.894,7 triliun atau naik 16,3 triliun dari yang sebelumnya. Siklus politik seperti pilkada dan pemilu maupun untuk menunjang kegiatan.
Begitu juga dengan anggaran belanja negara yang menjadi Rp2.220,7 triliun.
Perubahan ini karena terjadi perubahan kurs dan asumsi makro.
Jokowi juga menargetkan pertumbuhan ekonomi di kisaran 5,4% seperti sebelumnya.
Dalam postur sementara APBN 2018, pemerintah menetapkan nilai tukar dolar turun 100 poin dari 13.500 ke 13.400 rupiah per dolar Amerika.
Pemerintah menganggap target ini realistis meskipun beberapa hari kemarin rupiah mengalami pelemahan terhadap dolar.
Target dalam postur APBN 2018 menurut Gubernur Bank Indonesia sudah proporsional.
Jika melihat fundamental ekonomi Indonesia yang stabil.
Dan inflasi yang relatif terjaga.
Adapun melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar beberapa waktu lalu dianggap hanya bersifat sementara.
Khusus terkait dengan suatu pelemahan sampai di 13.500.
Dalam banyak hal itu adalah karena juga negara-negara di dunia secara umum mengalami mata uang yang melemah terhadap US dollar.
Dan terutama di US dollar itu terjadi adalah karena.
Amerika sudah menyampaikan secara lebih jauh rencana reformasi pajak yang akan dilakukan.
Dan kelihatannya mendapatkan dukungan dari.

ber savage menunjukkan bahwa